Kalau dari Ibu sendiri kondisi rumah kena lagi, Bu?
Keinginan untuk ke Siau mungkin menghindar.
Nanti kembali lagi kalau sudah normal. Normal.
Kalau dari Ibu sendiri kondisi rumah kena lagi, Bu?
Yang Ibu harapkan, minta sekarang apa, Bu?
Pasca erupsi waktu itu bagaimana situasi di sini, Bu?
Kalau menurut saya, kami keluarga di gereja.
Ada lima, ada mama dengan anak tiga. Anak.
Makanya anak-anak minta ke sana.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.